Tiga anggota DPR Komisi 7 DPR RI dari fraksi PKS menemui mahasiswa yang berunjuk rasa menolak kenaikan harga BBM.
PKS menyatakan fraksinya menolak kebijakan menaikkan harga BBM.
Tiga anggota fraksi PKS Komisi 7 DPR RI, yakni Mulyanto, Nur Hasan Zaidi, dan juga Dia Nurwitasari menemui mahasiswa dari Himpunan Mahasiswa Islam.
Selasa sore di depan gerbang utama gedung DPR RI.
Ketiganya naik mobil komando dan menerima aspirasi mahasiswa.
Mulyanto mengatakan mahasiswa memiliki hati nurani dan akal sehat yang menolak kenaikan harga BBM.
Sementara Diah Nurwitasari mengatakan PKS konsisten selalu tegas menolak kenaikan BBM selama menjalani rapat dengar pendapat dengan pemerintah, Pertamina dan BPH Migas.
Nur Hasan Zaidi menambahkan selama RDP Komisi 7 dengan pemerintah tidak pernah ada kesepakatan untuk menaikkan harga BBM.
Sikap fraksi PKS jelas.
Menolak, bahkan walk out dari sidang paripurna.
Saya jelaskan, saya Nur Hasan Zaidi bersama Budiah, Pak Mulyanto adalah membidangi di Komisi 7 yang membidangi SDM, yang membidangi Pertamina, yang membidangi proses opsi-opsi dan tidak ada opsi untuk naik.
Di Komisi 7 harus menjadi catatan penting, saya sampaikan catatan ini.
Tidak ada kesepakatan dalam Komisi.
7 untuk kenaikan BBM.